GPN adalah sistem yang menyatukan bank-bank nasional dalam melayani nasabah dan memfasilitasi pembayaran secara elektronik.
Dengan kanal yang terinterkoneksi dan interoperabilitas, sehingga masyarakat dapat menikmati layanan transaksi elektronik yang aman, berkualitas, dan efisien.
Interkoneksi adalah sistem yang saling terhubung satu sama lain dan dapat saling memproses.
Sedangkan interoperabilitas adalah jaringan yang dapat menerima semua instrumen non-tunai dalam sistem pembayaran.
Mudahnya gini, sekarang kita tidak usah lagi repot mencari mesin EDC yang sesuai dengan kartu yang kita punya.
Karena dengan GPN, semua kartu dapat terhubung ke dalam satu mesin EDC.
Mari kita lihat perbedaan sebelum dan sesudah.
Selama ini, sebagian transaksi sistem pembayaran terjadi di luar negeri dan menggunakan jasa pihak asing.
Ini yang menjadikan prosesnya tidak efisien.
Dengan adanya GPN, transaksi pembayaran seluruhnya dilakukan secara nasional.
Maka tidak diperlukan lagi pembayaran fee atau biaya ke luar negeri.
Selama ini, kartu debit dan kredit tertentu tidak bisa digunakan di semua mesin EDC.
Meskipun diterima, biaya transaksinya akan tinggi.
Dengan adanya GPN ini, maka bisa menurunkan biaya transaksi karena sudah terhubung satu sama lain.
Terus bagaimana soal keamanannya?
Dengan adanya transaksi pembayaran yang terkontrol,
Di mana pemrosesan data nasabah dilakukan secara domestik di dalam negeri, menjadikan data kita lebih aman.
Dengan terciptanya sistem pembayaran yang aman, efisien, dan andal,
Diharapkan dapat memenuhi kebutuhan masyarakat dalam bertransaksi non-tunai.
Di Indonesia yang nantinya menjadi satu gerbang pembayaran GPN.